Aduh, Pak.
Ken, lebih baik kamu pulang ke rumah, ya.
Terus kalau misalnya mama nanya, bilang aja aku lagi lari pagi.
Jangan bilang kalau.
Udah lah, Fa.
Aku bisa lihat kok dari sorotan mata kamu.
Kamu suka kan sama

Aku ini tuh teman kamu. Kalau kamu mau cerita, ya cerita aja sama aku.
Jangan pernah kamu tutup-tutupin dari aku.
Aku jatuh cinta sama dia.
Selama ini aku tuh emang bodoh ya.
Aku ngira perhatian dan sayang kamu padaku itu istimewa.
Aku gadis yang khusus bagi kamu.
Aku jatuh cinta waktu pertama kali kita ketemu.
Di bukit dekat panti asuhan Candy.
Aku pangeran masa kecilnya.
Padahal bagi aku.
Candy itu adalah putri yang tercantik dalam hidupku.
Sebenarnya udah lama aku ingin ngungkapin perasaan ini ke orang.
Bukan temen aku.
Kita harus saling bantu.
Kamu.
Bagi-bagi, Pan.
Semalam. Ya.
Ampun, Taufan.
Ada.
Pan, kamu tahu nggak? Semalam aku udah baikan loh sama Terry. Wow, berita hebat dong. Iya.
Kamu tahu nggak sih, Pan? Terry tuh nunggu depan rumahku sampai hujan-hujanan. Ya ampun, Terry, Terry.
Ken, kerang itu? Oh, ini. Kerang ini tuh pemberian pangeranku.
Iya. Jadi dulu tuh aku ketemu sama cowok, tapi sampai sekarang aku tuh nggak ketemu lagi sama dia. Dia ngasih
Aku ini. Rasanya pingin deh ketemu lagi. Jadi ternyata Kenny masih ingat sama aku. Mungkin.
Eyang Willy dan Pak Hakim benar. Aku nggak boleh lari terus dari perasaanku ini. Mungkin udah.
Waktunya aku kasih tahu Candy soal perasaan aku yang sebenarnya. Ken. Candy, Alfa. Aku mau.
Aja. Aku punya baru.
Ken, lebih baik kamu pulang ke rumah, ya.
Terus kalau misalnya mama nanya, bilang aja aku lagi lari pagi.
Jangan bilang kalau kakiku kram.
Aku nggak mau Mama panik mikirin aku.
Aduh, Lis, tapi sebaiknya kamu tuh ke rumah sakit dulu.
Lagian kan Topan lagi beliin obat buat aku.
Pasti cepet sembuh deh, aku yakin.
Yaudah deh, Lis.
Tapi kalau misalnya ada apa-apa, misalnya kaki kamu tambah parah,
Kamu telepon ke rumah aja ya.
Udah cepetan sana, sana, sana, sana.
Sana, sana.
Aku jadi penasaran.
Hi, apa sih isi lemari Alva itu?
Jangan-jangan baju buat dia berubah jadi Alfa atau Topan disimpan di lemari itu.
Aku ingin lebih tahu banyak tentang dua kepribadian kamu itu, Fa.
Siapa tahu kepribadian kamu itu malah lebih dari dua lagi.
Untung ada Mbak Wiji jamu langganan yang buat parfum tradisional ini.
masa adikku pada orang muda lebih dari dua lagi
Dan aku juga nggak peduli kamu mau bongkar lemari. Ya udah.
Kamu jadi orang culas banget ya.
Aku udah ngelakuin kebodohan.
Aku berharap kamu memperhatikan aku.
Tapi aku nggak bisa.
Aku malah berbuat seperti ini.
Karena yang ada di hati kamu cuma Candy, Candy, Candy, dan Candy melulu.
Walaupun aku hampir setiap hari ada di rumah singgah ini.
Kamu gak pernah akan perhatikan aku.

Kamu tuh nggak pernah nyadar, kamu tuh nggak pernah mikir apa.
Ngelakuin semua ini untuk apa?
Demi anak jalanan itu, demi kamu, karena aku tuh sayang sama kamu.
Aku tuh bener-bener gak nyangka sama kamu, Lis.
Aku nggak nyangka, tahu nggak?
Kupikir kamu juga suka sama aku.
Aku pikir kamu juga sayang sama aku.
Cinta aku tuh bertepuk sebelah tangan.
Kamu tuh saudaraku yang paling baik.
Tadi aku sayang sama Aldi dan Steven.
Aku nggak bisa menyayangi kamu lebih seperti aku sayang sama Candy.
Sayang aku ke Candy itu berbeda, Lis. Itu sayang yang berbeda.